Saat ini penyaluran kuota belajar 2021 masih diproses dan diverifikasi.
Jika mengikuti proses pemberian kuota belajar Kemendikbud tahun lalu,
Penerima akan mendapat data internet sesuai dengan jenjang pendidikan.
Di laman resmi kuota belajar Kemendikbud dinyatakan.
Pembagian kuota dibedakan untuk siswa PAUD, sekolah dasar, dan sekolah menengah.
Serta mahasiswa, guru, dan dosen.
Siswa PAUD akan mendapat data internet 7 GB.
Serta siswa pendidikan dasar dan menengah 20 GB per bulan.
Adapun guru PAUD dan pendidikan dasar serta menengah akan mendapat 12 GB.
Sedangkan dosen dan mahasiswa 15 GB per bulan.
Kuota bantuan itu terdiri atas kuota umum untuk mengakses situs dan aplikasi.
Serta kuota belajar untuk situs dan aplikasi yang telah ditentukan.
Anggota Dewan Pendidikan Jawa Timur
Apresiasi program tersebut dan berharap.
Bantuan kuota belajar bisa dinikmati semua pelajar dan mahasiswa.
Para orang tua juga merespon baik bantuan kota belajar ini.
Menyebut tahun lalu ketiga anaknya mendapat kuota belajar.
Yang tahun ini kami belum mendapatkan.
Bantuan kuota internet.
Saya sih ya cukup membantu untuk pembelajaran anak-anak di rumah.
Jadi kuota utama yang dipakai juga nggak terlalu banyak gitu, ada bantuan juga dari pemerintah.
Pastinya kuota untuk para pelajar sangat diperlukan oleh orang tua.
Karena ini akan membantu kelancaran.
Proses belajar mengajar melalui jaringan.
Orang tua pun diminta bertanya kepada pihak sekolah.
Agar semua pelajar bisa mendapat bantuan kuota untuk kegiatan belajar daring selama terjadi pandemi.
Ardia Putri, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.